Pimpinan DPR terdiri dari satu orang ketua dan empat orang wakil ketua yang berasal dari partai politik.
Berdasarkan urutan perolehan suara terbanyak di DPR.
Terbanyak suara kursi terbanyak di DPR.
B. Ketua DPR ialah anggota DPR yang berasal dari partai politik yang memperoleh kursi terbanyak pertama di DPR.
C. Wakil Ketua DPR ialah anggota DPR yang berasal dari partai politik yang memperoleh kursi terbanyak kedua, ketiga, keempat.
D. Dalam hal terdapat lebih dari satu partai politik yang memperoleh kursi terbanyak.
Sama, ketua dan wakil ketua sebagaimana dimaksud pada huruf B dan huruf C.
Ditentukan berdasarkan urutan hasil perolehan suara terbanyak dalam pemilihan umum.
Dan dalam hal terdapat lebih dari satu partai politik yang memperoleh suara.
Sama, kedua dan wakil ketua sebagaimana dimaksud pada huruf B dari huruf C.
Ditentukan berdasarkan persebaran perolehan suara.
Sesuai dengan hasil rapat konsultasi pimpinan sementara DPR.
Dan perwakilan partai politik tanggal 1 Oktober 2019 bahwa pimpinan DPR adalah sebagai berikut.
Saudari Puan Maharani dari PDI Perjuangan sebagai Ketua DPR RI.
Ya. Kedua, Saudara Dr. M. Aziz Syamsuddin dari fraksi Golkar sebagai Wakil Ketua DPR RI.
Ketiga, Saudara Dr. Insinyur Sufmi Dasco dari fraksi Gerindra sebagai Wakil Ketua DPR RI.
Keempat, Saudara Rahmat Gobel dari fraksi Nasdem sebagai Wakil Ketua.
Saya tambah lagi sedikit, Dr. Haji Muhaimin Iskandar MSI sebagai Wakil Ketua DPR RI.
Apakah dapat kita setujui dan kita tetapkan sebagai ketua?